Gula kristal produksi dalam negeri menjadi komoditi paling diburu konsumen setelah beras.
Bahkan saat harga gula terus melambung, angka konsumsi tidak turun.
Namun apakah nasib petani semanis gula atau justru sebaliknya?
Petani tebu merupakan rantai pertama dari industri gula dalam negeri.
Sulit bertahan dalam gempuran persaingan usaha dan permainan pasar.
Membuat jumlah petani tebu kian turun.
Lahan pertanian tebu di Indonesia pada tahun 2016 mencapai 440 ribu hektar.
Jumlah ini turun sebanyak 10% setiap tahun.
Padahal, tanpa petani tebu, industri gula kristal tidak akan pernah ada.
Di Nganjuk, Jawa Timur, petani tebu terpaksa menelan pil pahit.
Masalahnya, hanya petani tebu dengan lahan di atas 4 hektare saja.
Yang bisa mendapat pupuk subsidi dan akses pinjaman lunak.
Sementara petani dengan luas lahan di bawah 4 hektare.
Harus bergabung dengan petani besar jika ingin bertahan hidup.
Dengan lahan kurang dari 1 hektar,
Ia hanya mampu meraup untung sebesar 3 juta rupiah per tahun.
Meski tak banyak menguntungkan, Samingun tetap bertahan.
Berapa lahan tebu yang ditanami? 100. 100 itu nunggunya berapa lama?
Lama Pak panen? Satu tahun. Terus hasilnya? 3.000. 3 juta ya Pak ya.
Dari 3 juta itu untuk apa, Pak? Ya beli apa?
Itu untuk makanan kekurangan di rumah. Terus satu tahun.
Nunggu ngapain aja yang dikerjakan apa
Aja, Pak? Ya kalau sudah selesai kepunyaan.
Sendiri ya di rumahnya Pak Wo, kerjanya Pak Wo. Jadi ngerjain.
Di kebun tebu yang lain. Kenapa nggak dibongkar aja tebunya?
Terus tanemin yang lain, Pak? Enggak, saya.
Pengen terus kalau tebu. Petani tebu dengan lahan luas pun
Harus memutar otak. Mereka harus pandai mengatur.
Biaya produksi dan distribusi agar bisa meraup untung.
Dengan modal pinjaman. Ini merupakan salah satu kendaraan yang
Yang sangat sulit medannya sehingga tidak bisa diakses oleh truk pengangkut tebu.
Bisa dibayangkan berapa biaya distribusi yang harus kembali dikeluarkan oleh petani tebu.
Untuk bisa membawa tebu hingga ke perusahaan.
Bagi Asosiasi Petani Tebu Rakyat Indonesia (APTRI), petani selalu menjadi pihak yang kalah.
Harga gula yang di tingkat petani ini kadang-kadang kita yang jadi yang dari unsur yang paling kalah.
Seperti sekarang, pemerintah minta supaya harga di pasar ini tidak lebih dari 12.000.
Mana mungkin itu pedagang mau rugi? Nggak mau.
Mereka akan menekan kepada petani yang sekarang ini sedang lelang.
Saat harga gula melambung, pemerintah selalu mengambil jalan impor sebagai solusi.
Selama pemerintah tidak memperbaiki infrastruktur dan revitalisasi perusahaan gula,
Pertanian tebu akan menjadi sektor yang hidup segan, mati tak mau.